Presiden Joko Widodo menyampaikan bela sungkawa atas wafatnya Mbah Mun di Mekah, Arab Saudi.
Presiden mengenang Mbah Mun sebagai kiai yang karismatik dan selalu menjadi rujukan bagi umat Islam.
Presiden juga menyebut Mbah Mun merupakan sosok yang sangat gigih memperjuangkan slogan NKRI harga mati.
presiden joko widodo menyebut mbah mun sebagai kiai yang karismatik dan selalu menjadi rujukan bagi umat islam
Beliau adalah kiai karismatik, kiai yang selalu menjadi rujukan-rujukan bagi umat Islam.
Dan hal gigih, dan beliau juga sangat gigih dalam menyampaikan masalah NKRI harga mati.
Oleh sebab itu kita sangat kehilangan.
Pemerintah, seluruh rakyat Indonesia, kita semua turut berbelasungkawa atas wafatnya beliau.
Semoga bisa diterima di tempat yang terbaik.
Sisi Allah SWT dan keluarga yang ditinggalkan diberikan kesabaran dan keikhlasan.